Sejumlah warga yang menjadi relawan Pekan Olahraga Nasional ke-19.
Meminta sumbangan kepada atlet dan ofisial atlet gantole dan para layang.
Aksi ini menyebabkan beberapa atlet merasa terganggu.
Pemandangan yang kurang enak terlihat di ajang Pekan Olahraga Nasional ke-19.
Yang berlangsung di lokasi take off Paralayang dan Gantole, Batu 2, Gunung Lingga, Sumedang, Jawa Barat.
Di ajang ini warga yang mengaku relawan pengelola venue Batu Dua.
Berkeliling meminta sumbangan kepada para atlet dan ofisial atlet gantole.
Relawan lokal ini merasa kecewa dan menganggap panitia PON tidak mengapresiasi mereka.
Koordinasi atau itu juga saya nggak tahu.
Soalnya dari PB PON ataupun dari KONI ataupun dari apa pun itu, kepengelolaan tidak ada.
Ini inisiatif sendiri, Pak? Ya, inisiatif sendiri.
ya ini inisiatif sendiri
Cuma sampahnya doang.
Saya yang bersih-bersih.
Merasa terganggu dengan permintaan sumbangan itu.
Tahun kemarin mungkin ada spot landing.
Spot lending udah tahu ada nominalnya berapa, berapa, berapa.
Tapi ayo siapa yang mau ikutan, dipungut, dipungut.
Yang dipungut mungkin seperti itu.
Jadi kalau ada yang minta-minta seperti itu terganggu kan?
Ya diganggu pasti.
Para atlet berharap panitia mengambil tindakan.
Permintaan relawan-relawan ini mereka anggap mengganggu konsentrasi mereka saat mempersiapkan diri untuk bertanding.
Yanuar Aditya, Sumedang.